Hingga hari ini KPK masih melanjutkan proses penyidikan Gubernur Jambi nonaktif Zumi Zola.
Selasa sore KPK memberikan keterangan pers mengenai perkembangan proses penyidikan Zumi Zola.
Zumi kembali ditetapkan sebagai tersangka karena diduga menyuap anggota DPRD Jambi.
Dalam perkembangannya ditemukan bukti dugaan pemberian suap yang besar kepada sejumlah pihak.
Dan dugaan penerimaan gratifikasi kepada Gubernur Jambi yaitu ZZ.
Kemudian dalam pengembangan penyidikan perkara dugaan tindak pidana korupsi tersebut.
Yang terkait dengan proyek-proyek di Provinsi Jambi, KPK menemukan bukti permulaan yang cukup.
Adanya dugaan tindak pidana korupsi, yaitu berupa pemberian hadiah atau janji.
Terkait dengan pengesahan rancangan anggaran pendapatan dan belanja daerah tersebut.
Yaitu untuk 2017 dan 2018.